Ngapain sih tuh mereka berdua?
Ah, diem dulu, capek nih gue.
Kamu lagi ngapain di sini?
Itu kita lagi mata-matain omnya si Dodo.
Yang batuk ini.
Yang waktu itu nongkrong di semak-semak itu kan?
Rumah gua mau dirampok.
Barang rongsokan kayak gini mau dirampok.
Bang, siapa yang merampok tengah hari bolong gini?
Ada, Pak Haji.
Dua orang teman saya yang ngedenger.
Dia nyebutin nama Pak Haji Samiun.
No, di Marunda no.
Cucunya si Pitung juga Samiun.
Lu salah orang kali.
Gue mah kagak punya banda apa-apaan.
Mendingan kita pergi aja yuk cari tempat berikutnya.
Kita salah lagi.
Kali ada kali no yang namanya Haji Samiun lain.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Iya, bye-bye lo, Neng.
Salam tuh buat rampok ya.
Lo udah tinggalin gue pas lari.
Naik ojek ditinggalin.
Sekarang lo suruh gue bayar.
Setoran urusan kau.
Eh, mau ku bayar pakai daun.
Enggak sih, Bang.
Nah, mau makan akar pohon?
Ketinggalan tuh di rumah noh.
Eh, sejak kapan sih gue liat lo pakai dompet?
Ngapain tuh om-om?
Kayak anak bocah aja.
Ini kesempatannya untuk deketin mereka.
Lihat tuh toplesnya.
Boleh juga rupanya.
Apanya yang gede?
Lo mau deketin mereka.
Sambil makan es krim.
Rame juga ya rupanya ya.
Uang, uang. Macam mana kau ini? Bukan yang benar dong, yang jelas. Ini bocah. Hah? Aduh.
Baik. Kemarin udah.
Cuci tangan.
Belum pas nongkrong di semak-semak.
Aduh, ayo lari. Ini dia rupanya.
Juga apa? Ini.
Ngap, Bang. Argo di paru-paru udah habis.
Ah, makanya aku sudah bilang, jangan terlalu lemah jadi orang.
Umur, Bang, umur.
Mereka nggak kejar kok.
Alah, so tau lo.
Aduh, bentar nih.
Kasian kalau lu ditinggalin.
Ya udah cepet kabur lah.
Bang, itu bocah.
Kayak temennya ponakan abang tuh yang kimprit.
Ah, malu kutehe sembarangan aja kalau ngomong.
Ah, sudah lah, nggak usah dipikirin.
Kita kembali rencana semula, ya.
Mau ke mana? Rencana semula tolol.
bingung aja lah
Ngapain sih tuh mereka berdua?
Itu kita lagi mata-matain omnya si Dodo.
Yang waktu itu nongkrong di semak-semak itu kan?
Ngomongnya pelan-pelan.
Eh, kalian lagi ngapain di sini?
Kita lagi nyari salah satu alamat.
Nomor 25 bukan?
Oh, berarti rumah itu yang mau dirampok.
Mereka bakal ngerampok rumah itu ntar malam.
Kebetulan abang ada rezeki sedikit.
Mau kasih Neng.
Tidak bisa.
gak pantas kau pegang jepit an

Pokoknya Neng mau beli apa aja.

tuh pasti dong
Siap beraksi di misi yang kedua.
Pertama-tama kita buat jebakan.
Untuk orang yang ingin.
Yang paling.
Yuk kita buat jebakan.
Kamu tahu dari mana kalau malingnya bakal lewat sini?
Ya, Kak, jelasin.
pada saat mereka
Setelah maling mengecek, semuanya aman.
Ya nih, lagian sekarang udah mau jam.
Kamu mau buat apa sih, Nova?
Udah, tenang aja.
Serahin aja sama Noval sama Milka.
Emang gue itu nggak boleh tanya ya?
Dika, Odi.
Tolong deh ulurin talinya sampai ke belakang sana.
Banget sih berdiriannya.
Di, ini gue udah.
Milka, sekarang kamu bantuin aku tutupin tali ini.
Pakai daun itu supaya nggak kelihatan, oke?
Sekarang kamu coba deh.
Talinya udah nggak seret kok.
Sekarang tinggal kita tunggu perampoknya masuk ke jebakan kita.
Ngapain kamu di sini?
Ada yang bisa aku bantu nggak?
nanti kamu tolong pake
Kamu tolong tarikin ya kalau perampoknya masuk ke jebakan kita.
Itu ada orang mencurigakan.
Masuk ke rumahnya Haji Samiun.
Cepetan sih, cepetan.
Kok tuh orang kagak pakai baju ninja?
Mungkin perampoknya berubah konsep kali.
Konsep apa pun yang penting kita bisa mengalahkan perampok itu.
Perampoknya udah mulai mendekat nih ke jebakan kita.
Tarik terus.
Wah, wow.
kan biin nja afek

Ayo ikut, ayo, ayo, ayo, ikut.